Pangdam Jaya Dudung Abdurrahman mengumumkan tim pemburu yang dibentuk bersama Polda Metro Jaya untuk lebih tegas lagi menegakkan protokol kesehatan di tengah masyarakat.
Tim gabungan yang terdiri dari Pemprov, Dinas Kesehatan, Polisi, dan TNI ini utamanya akan menindak apabila terjadi kerumunan di suatu tempat.
Selain menindak secara hukum, tim pemburu akan langsung menggelar tes swab di tempat terjadinya kerumunan.
Langkah ini diambil mengingat tingginya angka penularan COVID-19 di wilayah Jakarta dalam sepekan terakhir.
Apabila ada pelanggaran-pelanggaran kesehatan, ya, ada terjadinya pelanggaran-pelanggaran kesehatan, maka tim ini langsung akan menuju sasaran.
Menuju sasaran, kemudian akan diperiksa dan langsung diadakan tes swab langsung di situ.
Jadi tidak menunggu lagi di kerumunan itu, nanti langsung diambil, kemudian akan langsung tes swab.
Sehingga langsung juga di situ langsung ada.
Tindakan-tindakan hukum ya terhadap siapa penyelenggara, siapa yang mengadakan dan sebagainya.